Lain, saudara, marah akibat tak diberi uang, seorang pria mengamuk dan merusak salon kecantikan di Serang, Banten.
Saudara, inilah aksi perusakan salon kecantikan oleh seorang pria yang viral di media sosial.
Pria ini mengamuk diduga akibat tak diberi uang jatah oleh pemilik salon kecantikan.
Pemilik salon kecantikan sempat mengejar pelaku dan terjadi adu mulut. Kerugikan. Soalnya kan kalau misalkan
Aksi pemalakan ini terjadi tidak hanya sekali, sehingga membuat pemilik dan pegawai resah. Terus beritanya sih katanya pernah
Tiba-tiba datang minta uang gitu kan. Saya bilang nggak ada, maaf nggak ada, saya bilang gitu. Minta uang katanya gitu kan, nggak ada. Tapi masih saya liatin gitu kan, udah megang barang-barang.
Cuman kalau di tempat lain dengar info pernah ada kejadian juga tuh di lampu merah Warjok.